Perlahan namun pasti, pandemi COVID-19 mulai bisa dikendalikan.
Untuk sampai pada tahap ini tentunya tidak mudah dan menyisakan perjuangan dan pengorbanan.
Bertajuk Pameran Arsip Pandemi COVID-19 Unair.
Tim arsip menyajikan sejumlah dokumen kebijakan, foto hingga video berbagai upaya.
Yang dilakukan Universitas Airlangga dalam menghadapi pandemi COVID-19.
Di ruang pertama pameran tampak adanya tempat tidur pasien lengkap dengan monitor medis dan tabung oksigen.
Situasi ini mau mengilustrasikan bagaimana kondisi ruangan isolasi COVID-19 pada saat itu.
Tidak sekedar menyimpan arsip dokumentasi penanganan wabah virus corona yang melanda Indonesia.
Namun dibalik itu semua, besar harapan pihak universitas.
Agar di generasi yang akan datang bisa mempelajari serta menangani wabah serupa dengan lebih matang.
Setelah melihat isi dari pameran ini.
Harapan ini yang pertama bahwa kita harus memberikan edukasi ya.
Kepada semua masyarakat terutama di Surabaya bahwa COVID itu sekarang tidak menakutkan lagi.
Tidak seperti yang dulu.
Yang kedua, bahwa kita bisa memberikan dampak kepada masyarakat dengan adanya inovasi yang kita lahirkan.
Digelar sejak tanggal 3 Januari 2023, pameran ini menarik perhatian masyarakat.
Bagi pengunjung yang datang, adanya pameran arsip ini bisa menjadi pengetahuan baru bagi mereka.
Tentang penanganan pandemi yang sesungguhnya.
Tanggapan saya dengan adanya pameran ini tentunya sangat membantu kita ya masyarakat.
Biar mengetahui kayak mana sih dulu keadaan waktu COVID.
Terus apa aja sih inovasi-inovasi yang dikeluarkan gitu.
Yang pertama itu pasti kayak, oh ternyata kayak gini dulunya waktu pandemi di Surabaya.
Sebelumnya kan saya di tempat asal gitu, nggak tahu tentang di sini gimana gitu.
Jadi oh ternyata kayak gini step-stepnya, hasil-hasilnya ini gitu, banyak pengalaman gitu lah, Mbak.
Untuk bangkit melawan pandemi, sejumlah inovasi pun terus dilakukan.
Beberapa inovasi yang ditampilkan pada pameran ini adalah robot pelayanan COVID-19.
Yang diberi nama Raisa, hingga robot penyemprot cairan disinfektan yang diberi nama Isyana.
Inovasi-inovasi muncul untuk mengurangi kontak langsung antara pasien COVID-19 dengan tenaga kesehatan.
Bagi saya, spot ini adalah yang paling menarik karena bisa melihat bagaimana perkembangan.
Dari perjalanan vaksin Inavac atau vaksin merah putih.
Universitas Airlangga sendiri.
Dan di sini ada sejumlah alat-alat, bahkan hingga sampel dari vaksin merah putih.
Artinya ada rasa bangga bagi diri saya karena memang ini merupakan kontribusi nyata anak bangsa.
Untuk memutus mata rantai pandemi COVID-19.
Pameran arsip pandemi COVID-19 UNAIR digelar selama 10 hari di Gedung Merah Putih area Alun-Alun Surabaya.
Mulai tanggal 3 hingga 12 Januari.
Pameran dibuka setiap hari mulai pukul 9 pagi hingga
8 malam tanpa dipungut biaya. Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.